Membangunkan kalian. Ya sudah.
Juga.
Ya kan ya Pak Ustadz ya.
Sabar ya sayang. Sabar. Urusan.
Assalamualaikum. Nah, itu Bapak pulang.
Allah, bismillahirrahmanirrahim.
Panas. Sudah, tidak apa.
Apa, nanti juga sembuh. Sekarang kamu siapkan.
Minuman buat tamu kita. Maaf, Pak Ustadz.
Kita tidak punya apa-apa. Ina, sudah masuk sana.
Orangnya agak beda. Nggak apa-apa, Pak Ustadz.
Yang penting ada makanan.
Sani, Bapak ke dalam dulu. Lihat anak saya, ya.
Sakit apa kamu?
Nak. Abang.
Takut apa? Kan ada Bi Ina. Tapi Solihin pengen Bapak ada.
Kamu jangan cengeng.
Bapak harus kuat, ya.
enggak saya yang kekenyangan
enggak saya yang kekenyangan
enggak saya yang kekenyangan
Ya Allah.
Masya Allah. Makanan dari mana ini?
Badan kamu sudah enakan, nak?
Sudah, Pak. Solihin sembuh. Tuh kan. Anak bapak.
Pas ae perut lapar he kan.
Juga, Cang. Ngapain sih, San? Ini lapar kan.
Lapar. Oh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Udah taruh pecah nanti.
Main bentar. Lapar banget.
Ih, apa sih? Hasan rese ya? Tuh. Dia tahu Hasan rese.
Maaf, Nak Hasan. Nak Sani, tadi.
Agak lama. Ini bener.
Nggak sih? Bina? Iya, Pak Ustadz. Sebentar.
Ayo duduk. Iya, terima kasih Ustaz. Bina, cepat. Apa lu lihat-lihat? Apa lu? Lu apa? Lu.
Gigit lu. Solihin. Kena lu. Solihin sudah sembuh, Pak Ustadz? Sudah, cuma demam biasa.
Udah, ambil yang lainnya. Ayo cepat cepat. Masakannya cuma ini nih. Apa-apa Pak Ustadz. Ini juga sudah alhamdulillah. Iya, saya tahu. Sudah.
Tidak apa-apa, Nasan. Oh ya, Nasan, Nasani.
Ini Solihin anak saya. Sini. Kenalan sama kakak-kakak. Cepet. Solihin. Hasan. Sani. Om, Om lapar ya? Enggak, kenapa emang? Kok dari tadi ngeliatin ikan terus? Kamu kekenyangan.
Enggak. Itu gendut. Enggak, saya nggak kekenyangan.
Mikirin apa sih?
Apa betul Kiai Muksin itu beraliran sesat ya, Sani?
Lu jangan ngomong kayak gitu deh.
Pak Ustadz kan udah baik banget sama kita.
Jangan curigaan jadi orang.
Kita akan segera menemui Kiai Muksin, Sani.
Hasan.
nggak mau nggak mau nggak mau
Kita harus mengenal lebih dekat Kiai Muksin.
Bagaimana kita bisa menilai dia?
Sementara kita tidak tahu siapa dia sebenarnya.
San, Pak Ustadz kan udah cerita banyak sama kita.
Ngapain kita selidik-selidik lagi?
Udah deh, jangan mulai-mulai kayak Ridwan lagi deh.
Sebentar-sebentar selidik ini, selidik itu.
Om, sini deh.
Lu sini sini.
Jalan Bapak nih ya.
Kalau berani jangan ngadu-ngadu segala lo.
Om lucu deh, kalau ketawa kayak kuda.
Makanya sekolah, sekolah.
Ya, tiga, Om.
Tiga tahu. Aduh.
Nih, depan dua nih, satu, dua.
Ini yang belakang nih.
Ini dua nih belakang nih.
Nah, begini jadi jalannya kagak Oh, gini ya, Om.
Письма.
Iya.
Om Sani udah kecapean.
Sudah, sudah, sudah.
Kamu sarapan dulu.
Tuh Bina sudah nungguin ya.
Ingin sekali ketemu dengan gurumu, Kiai Mugeni.
Kapan kalian berencana kembali ke pesantren?
Saya ingin ketemu Kiai Mugeni.
Boleh, Pak Ustadz.
Mau sekarang juga boleh.
Ya, San.
Bagaimana kalau lusa saja?
Terserah Pak Ustadz aja deh.
Kapan ada waktu kita anterin.
Iya, Pak Ustadz.
Besok pagi kamu antarkan.
Surat ini ke
Mugni. Iya.
Kamu berangkat bersama Mahmud ya.
Surat ini harus secepatnya sampai di tangan Evi. Iya, Bi.
Hongkong.
Apakah kesesatan Kiai Muksin itu
Dan satu hal yang saya belum paham.
Apa yang terjadi pada malam itu?
Buat apa saya membohongi Hasan?
Kalau Nak Hasan tidak percaya.
Nah, Hasan boleh tanya.
Sama warga yang tinggal di sekitar pesantren Kiai Muksin.
Anak ini sepertinya lebih waspada.
Aku harus memperhitungkannya.
Surat itu harus langsung sampai di tangan Kiai.
Ya. Iya, Bi. Karena itu sangat penting.
Ya. Baik, Pak Kiai. Udah.
Hati-hati ya. Assalamualaikum.
baik pak timba
Aja orang lagi tidur.
Om, main kuda-kudaan dong.
Gak mau, Om ngantuk.
Orang ngantuk juga maksa-maksa. Nggak mau.
Bilangin bapak nih ya.
Bilangin, mau Om pukul bapak kamu.
pukul nih pukul nih
kemana sih alasan
Puas.
Pukul nih, pukul nih.
Jalan.
aja.
Om aduin Om Hasan nih. Oh.

untung yang itu desa presiden

Tetapi Muarif telah salah jalan. Kamu boleh.
Bertanya kepada gurumu, Kiai Mukni.
Beliau juga tahu siapa Mu'arif itu sebenarnya.
Dia terlalu mendalami ilmu keduniaan.
Dan salah dalam menafsirkan ajaran.
Saya sudah sering kali mengingatkan dia.
Tetapi dia tetap dengan keyakinannya.
Kiai, saya mohon maaf telah membantu Ustadz Muarif, telah menyerang Kiai Musin.
Lancang. Pak Ustadz.
Telah mengkhianati.
Budakku.
Sekarang kau
Akan menjadi.
Biar kagak marah. Morris dulu yang mulai. Dasar.
Sampai kapan pun. Ingat itu baik-baik.
Setelah ini pasti Kiai Iksan.
Kenapa dendam itu selalu saja menyelimuti hatinya?
Pak Kiai, dia juga dibantu oleh dua orang pemuda. Ya.
Kalian mengenal kedua pemuda itu?
Tapi kalau.
Dilihat dari penampilannya.
Sepertinya mereka dari kota, Pak Kiai.
Tapi ilmu mereka sangat tinggi, Pak Kiai.
Tega banget sih sama Sani, Hasan.
Sedih sendirian.
Hani sedih ya?
Lagi ketawa-ketawa nih.
Emangnya apaan tuyul?
Ya udah jangan nanya.
Sani kalau kayak gitu lucu deh. Lancar.
Ganggu aja nih ya.
Biasa nggak ke mana-mana.
Kok pergi ninggalin Sani aja.
Takut Esi ninggalin gitu aja.
Jangan kayak anak kecil. Nggak mau.
Kiai sesat yang harus kita perangi.
Dia adalah Kiai Iksan.
Lebih melenceng.
Ajarannya daripada Kiai Muksin.
Ilmu sihir dia gunakan untuk kesenangannya.
Dia pengaruhi murid-muridnya untuk dikawini.
Padahal dia hanya ingin melampiaskan nafsu bejatnya saja.
Itu mau pencabulan Pak Ustadz tuh.
Kita harus bakar pesantrennya.
Kita harus musnahkan pesantrennya.
Biar tidak menyesatkan orang lebih banyak lagi.
Iya kan, Pak Ustadz? Iya. Astagfirullahaladzim.
Sampai-sampai saya tidak bisa.
Melacak keberadaannya. Saya harus segera menemui Kiai Iksan. Jangan-jangan.
Mu'arif sudah mendatanginya.
Kiai Iksan sasaran berikutnya.
Tadi juga Kiai Mukni mengatakan seperti itu.
Lalu dia berpesan supaya Abi segera mengunjungi Kiai Iksan.
Mungkin sekarang Kiai Muklis sudah ada di sana, Bi.
Abi harus segera ke sana.
Malam ini juga kalian berdua harus berangkat ke sana.
Dan hancurkan pesantren Kiai Iksan.
Saya akan menolong kalian dari jauh.
Ilmu sihir Kiai Iksan sangat tinggi.
Ingat, kalian jangan berhadapan langsung dengan Kiai Iksan.
Kalian bakar pesantrennya dan langsung pergi.
Kenapa Muarif jadi begitu ya?
Hidupnya selalu diselimuti oleh hawa nafsu.
Kita harus menyadarkannya.
Ya, itulah sebabnya saya datang ke sini.
Kita harus segera mencari Muarif.
Ke mana kita mencarinya?
Kita harus menyatukan kekuatan kita untuk itu.
Dan sebentar lagi saya kira Kiai Muksin akan datang ke sini.
Nanti kalau kita kenapa-napa.
kita akan datang ke sana
Sani.
Jangan suka bantah.
Tapi ini berbahaya, Asa.
Nanti kita kena sihir atau pipi, makanya mikir dong, mikir.
Sani, kenapa harus takut?
Pak Ustadz pasti akan bantu kita.
Kita istirahat dulu yuk.
Jangan sampai terlambat.
Nanti kita kesiangan di sana.
Ini saatnya aku gunakan seluruh kekuatan ilmu sihirku.
Aku akan alihkan perhatian si Iksan agar meninggalkan pesantrennya.
Sehingga Hasan dan Sani leluasa membakar dan memusnahkan pesantrenmu, Iksan.
Kita bertemu lagi, Mugni.
Kita ini kan saudara.
Kalau kami memang bersalah selama ini.
Tidak ada kata terlambat untuk bertobat.
Dan saling memaafkan.
Ah, jangan banyak ngomong.
la ilaha illallah bertaubat muarik bertaubat
berhenti mau bantuin
Hah? Kalian pecat. Sana.
Hebat, sadis pisan lu.
Pak Kiai, gimana dulu? Pak Kiai.
Jangan bangun, Sar.
Nanti juga dia sadar.
Ridwan ke mana?
Itu dia lah, Pak.
Ada masalah sama cewek.
Iya, udah jangan dinangisin lagi, udah. Udah lepasin, lepasin ya, lepasin. Lepasin. Aduh, San. Aduh, lepasin. San.
Fatimah, Kak Hasan mau bilang, Kak Hasan mohon maaf apa yang terjadi yang pernah Kak Hasan lakukan sama
Fatima dan keluarga. Iya, Kak Hasan, nggak apa-apa kok. Manusia kan nggak pernah terlepas sama yang
Fatimah. Dan pakai. Apa? Om Sani, Bapak mati. Iya, udah Om Sani tahu. Jangan ditangisin. Kesian bapak kamu. Kan masih banyak bapak yang lain ya.
Gitu ya. Jadi bisa nyari bapak.
Ya boleh aja, kan masih banyak. Kasian yang lain gak kedapetan.
Ya udah, yang jadi bapak Solihin Om Sani aja.
Jangan, Om Sani masih kemudaan. Cari yang lain ya.
Enggak mau.
Ulang lagi.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh